Sayang. Oh. Sita. Sayang. Sita, Mama kan belum kasih hadiah ulang tahun sama kamu.
Kamu ada permintaan nggak?
Mana ya?
Enggak, cuma mau cuci tangan aja bentar.
Lah, gimana sih, Tak? Udah tenangan, Bu.
Sita, kamu kenapa tadi ngomongnya kayak begitu sama Mama Dewi?
Kok nyebut Mama Dewi nenek?
Ya, abisnya Mama Dewi pakai kursi roda sih.
Sita, kalau orang yang pakai kursi roda itu bukan berarti nenek sihir.
Dulu waktu nenek Uyut sakit juga pakai kursi roda.
Tapi kan bukan berarti dia nenek sihir kan?
Tapi wajahnya Mama Dewi itu mirip sama boneka yang diceritain sama Mama Lila.
Aduh, maaf, Tante Tanti, Bu, ini semua salah saya.
Jadi tadi malam saya nggak sengaja bacain buku cerita ke Sita tentang itu ya, nenek sihir ya.
Terus ceritanya itu nenek sihirnya lagi di kursi roda.
Saya nggak tahu kalau Dewi datang pakai kursi roda.
Maafin saya ya, saya yang salah, benar saya yang salah.
Ya udah, semua udah jelas.
Nggak apa-apa kok, kamu jangan salahin diri sendiri. Nggak sengaja kan?
Tuh, lihat. Gak ada sedikit pun yang berubah dari kamar kamu, sayang.
Semuanya masih tetap sama.
Semuanya sama seperti sebelum kamu koma.
Dan aku ngelakuin semua ini.
Supaya aku ngerasa kamu selalu ada di sebelah aku.
Kadang-kadang aku suka bayangin.
Aku ada salah ngomong tadi?
Terus kamu ya kenapa?
Tadi Sita nggak mau meluk aku.
Dia malah lari kembali.
Dia kayaknya takut sama aku.
Kamu dengerin aku sekarang ya.
Aku tahu perasaan kamu seperti apa.
Aku tahu yang kamu rasain itu apa.
Emang Lila itu deket banget sama Sita.
Dan aku juga nggak tahu kenapa tadi.
Sita itu takut sama kamu.
Ya, aku pikir mungkin malahan dia itu senang lihat kamu.
Ya udah, sekarang kamu itu nggak usah mikir macam-macam.
Dengan kelembutan kamu.
Dengan kasih sayang kamu.
Dia akan kembali sama kamu.
Dan gak ada di keluarga ini yang benci sama kamu ya.
Ya udah sekarang istirahat.
Jadi sebenarnya nenek sihir itu nggak ada ya, Ma?
Nenek sihir tuh cuma adanya di buku dongeng sama buku cerita.
nenek kamu bisa lihat
nenek kamu bisa lihat
Ya, jadi.
nenek kamu bisa lihat

Oh iya, Ma. Sebenarnya.
Mama Sita itu Mama Dewi atau Mama Lila sih?
Jadi sebenarnya mama kandung Sita itu adalah Mama Dewi.
Yang melahirkan Sita adalah Mama Dewi.
Tapi kan Mama Dewi sempat sakit.
Dan dia tertidur lama banget.
Tapi sekarang kan udah sembuh.
Sekarang udah bangun.
Berarti mamanya Sita adalah Mama Dewi.
Terus Mama Lila mau pergi.
Ya, Mama Lila harus pergi dong, sayang.
Nanti kalau Mama Dewi ngeliat.
Sita deketnya sama Mama Lila.
Mama Dewi marah lagi.
Ya, tapi Sita maunya sama Mama Lila.
Sita nggak mau Mama Lila pergi, Ma.
Hei, jangan gitu dong.
Nanti semua orang pada marah.
Kalau Sita kayak gitu.
Coba lihat tadi waktu Mama Dewi datang.
Papa kan orangnya nggak pernah marah.
Sita jadi kena marah kan?
Mama Lila gak pengen kamu dimarahin sama semuanya.
Dan kamu gak boleh kayak gitu lagi ya.
Makanya mulai sekarang kita nggak boleh terlalu kelihatan deket, sayang.
Kasih hadiah ulang tahun sama kamu.
Kamu ada permintaan nggak?
Tanya mama tuh.
Mama Dewi nggak jadi Mama Sita lagi.
Sita maunya ditukar aja sama Mama Lila.
Minta maaf sama mama sekarang.
Sita, kamu nggak boleh kayak begitu, kamu ngerti?
Yang lahirin kamu itu bukannya Lila, tapi Mama Dewi.
Dan kamu tahu, perkataan kamu tadi nyakitin Mama Dewi.
Sekarang juga kamu minta maaf sama mama. Ayo.
Nggak mau, Pak, nggak mau. Nggak mau, Papa. Minta maaf sama Mama. Kok ribut-ribut? Pak, tolongin Sita, Pak, tolongin Sita. Papa jahat, Papa jahat. Papa maksa Sita terus. Sita, sekarang minta maaf.
Sama mama ya. Sita.

papa maksa sita terus
Sita itu salah ngomong ya. Nggak mau. Sita minta maaf sekarang. Andre, Andre, Andre, Andre, Iya, Andre, lepasin, Andre, lepasin tangannya. Anak harus dikerasin. Jangan kasar dong sama anak kecil, kenapa sih? Semakin kamu kasar, dia tuh semakin
Ketakutan.
Jangan nangis, jangan nangis ya. Udah, shh. Mama.
Punya buku cerita baru mau diceritain nggak? Ya? Ya? Ya, nanti Mama ceritain bukunya ya.
Ibu. Ibu. Ibu. Makan.
Anak idiot lagi main tuh.
Ibu.

Ibu, ibu, ibu.
Ibu.
Ibu.
Ibu.
mama punya buku cerita baru mau diceritain gak
Aduh.